Langit biru di Jakarta.
Penampakan ini memang sangat jarang terjadi.
Tapi tidak akhir-akhir ini.
Seiring sebulan penerapan work from home,
Dan 2 pekan pembatasan sosial berskala besar.
Untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Perubahan signifikan terlihat di langit Jakarta.
Polusi yang biasanya menutupi langit ibu kota.
Foto bersihnya langit Jakarta berhasil diabadikan oleh Michael Archie.
Seorang pilot salah satu maskapai tanah air.
Inilah foto yang dibidik Michael dari kokpit pesawat.
Dalam perjalanannya dari Malang menuju Jakarta.
Di ketinggian 10.000 kaki atau sekitar 3.000 meter di atas permukaan laut.
Di foto yang viral ini, kawasan Jakarta terlihat jelas.
Seperti kawasan Monas.
Dan Kompleks Gelora Bung Karno GBK.
Amazed banget, karena biasanya waktu saya take off dari Soekarno-Hatta,
Di ketinggian 500 kaki atau 150 meter saja.
Itu udah mulai kelihatan kabut polusinya.
Makanya di momen yang sangat jarang ini,
Gak nyangka malah jadi viral.
Penerapan work from home dan pembatasan sosial berskala besar.
Memang membantu perbaikan udara di Jakarta.
Meski bukan faktor tunggal.
Berdasarkan pemantauan Dinas Lingkungan Hidup Jakarta,
Di 5 stasiun pemantauan.
Kualitas Udara menunjukkan.
Adanya penurunan tingkat polutan PM2,5.
Meski tidak signifikan.
Partikulat PM2,5 adalah partikel udara berukuran lebih kecil dari 2,5 mikron.
Tepatnya polusi debu halus.
Yang mudah terserap paru-paru.
Dan menyebabkan jarak pandang tidak terlihat serta berkabut.
Batas maksimal paparan PM2,5 di Indonesia adalah 65 mikrogram.
Berikut perbandingan konsentrasi polutan.
Mulai 9 Maret hingga 12 April 2022.
Pada periode 9 hingga 15 Maret atau sebelum work from home,
Tingkat polusi bervariasi dan tertinggi terpantau.
Di stasiun pemantauan Lubang Buaya.
Begitu pula di minggu berikutnya.
Konsentrasi polutan PM2,5 menurun mulai saat penerapan work from home.
Minggu ketiga dan empat.
Di Stasiun Pemantauan Bundaran HI dan Kelapa Gading,
Sedangkan di stasiun pemantauan lubang buaya,
Sejumlah kalangan khawatir bersihnya langit Jakarta hanya sementara.
Polusi akan kembali menyelimuti langit ibu kota.
Semoga saja setelah situasi berangsur normal,
Pemerintah DKI dapat menerapkan kebijakan.
Yang memajukan perekonomian dan menjaga lingkungan secara bersamaan.
Kita coba konfirmasi mengenai situasi dan kondisi langit biru di Jakarta ini.
Selamat sore Mbak Dwi.
Tadi sudah mendengar paket berita kita sebelumnya.
Bagaimana kemudian sejak pemberlakuan WFA hingga PSBB saat ini?
Langit Jakarta menjadi biru begitu, catatan Walhi bagaimana, Mas?
Kalau kita lihat sih memang kalau secara visual memang jadi.
Smoke-nya itu hilang gitu ya, karena kendaraannya kan juga berkurang gitu ya.
Tapi kalau kita lihat ke parameternya gitu ya, kayak PM2,5, kemudian ada CO gitu ya.
PM10 itu masih tinggi, bahkan hari Jumat kemarin itu juga masih tinggi gitu ya.
Hari Jumat. Jadi kemungkinan ini kalau dari sisi transport memang kita berkurang gitu ya.
Dan ini.
Kayaknya ada industri atau pembangkit yang masih jalan.
Jadi di angka yang PM2,5-nya masih tinggi dan ada yang lain gitu.
Yang mungkin menyumbang juga gitu ya.
Walaupun secara visual memang si asapnya itu nggak kelihatan gitu ya, nggak kelihatan.
Tidak kasat mata begitu ya?
Oke, Mas Dwi, berarti ini kondisinya tidak linear dong dengan kualitas udara saat ini?
Ya tergantung parameternya ya, kan macam-macam ya.
Ada CO, ada NO gitu ya.
Ada hidrokarbon juga gitu ya.
Jadi memang parameternya banyak gitu ya.
Tapi memang secara umum memang dia membaik gitu ya.
PM2,5 juga sebenarnya kan agak sedikit membaik dibandingkan dengan sebelum ada pembatasan gitu ya.
Cuma ya tetap aja masih tinggi angkanya gitu kalau yang kita lihat.
Ini pasti ada, kalau kami sih.
Semoga ini pasti ada pembangkit di sekitaran Jakarta yang sampai ke Jakarta.
Atau ada industri yang masih beroperasi.
Di Jakarta dan sekitar Jakarta.
Oke, berarti parameternya atau indikatornya bukan lagi kepada polusi kendaraan bermotor begitu ya,
Tapi lebih kepada industri industri yang sampai saat ini masih beroperasi begitu.
Oke, bagaimana kemudian mempertahankan kondisi seperti ini?
Karena memang walaupun PSBB, work from home, tapi kemudian kualitas udara ini masih seperti ini juga.
Apa kemudian rekomendasinya?
Kalau kita rekomendasikan sih kalau untuk yang industri ya memang dia memang mau nggak mau memang harus.
Memperketat lagi si baku mutu emisinya ya.
Termasuk yang untuk pembangkit juga, pembangkit yang ada di industri juga diperketat lagi kan.
Kemarin kan tahun lalu sempat ya ada sidak-sidak segala macam ya untuk Jakarta ya.
Itu harusnya dilanjutin apakah sekarang mereka masih beroperasinya sesuai atau jangan-jangan.
Mumpung lagi nggak ada orang ini dia beroperasi dengan mumpung nggak diawasi ya.
Dan nggak ada orang, orang lagi pada di rumah aja dia beroperasi melanggar gitu.
Nah, itu harus diawasi.
kemudian juga sebenarnya kalau yang sekarang cerah gitu ya harusnya dipertahankan juga nanti gitu ya
Sesudah pandemi ini dipertahankan pengurangi kendaraan pribadinya berkurang.
Kan sekarang yang beredar berkurang ya.
Kita jaga supaya kita masih tetap melihat gunung sesudah pandemi ini gitu ya.
Jadi jangan hanya ada pandemi aja kita bisa lihat keindahan alam gitu ya.
Sesudah ada pandemi harusnya kita juga masih tetap bisa lihat gunung dari Jakarta.
Mas Dwi, dari hasil.
Studi mungkin atau dari literatur yang dimiliki oleh Walhi.
Kemudian disampaikan juga bahwa ada pengaruh dari paparan polusi ini kepada.
Bagaimana dengan mempertinggi risiko kematian akibat COVID-19 ini.
Ini jadi konsen serius juga nggak?
Iya, memang ini jadi hal serius juga.
Sebenarnya kalau kita lihat di beberapa tempat yang polusinya tinggi, dia lebih rentan orang sebenarnya.
Karena paru-parunya kan jadi lebih lemah sih sebenarnya ya.
Jadi lebih lemah.
Tapi kita belum punya penelitian yang konklusif ya soal ini ya.
Yang pasti kalau dilihat dari datanya di dunia memang ada hubungannya dengan kota-kota yang berpolusi itu dengan jumlah korban sebenarnya.
Korbannya banyak juga di.
Tapi belum konklusif ya, karena kan kita juga harus lihat faktor-faktor lain juga sih sebenarnya ya.
Tapi ya memang ini salah satu yang menunjukkan bahwa ini polusi juga punya peran yang cukup tinggi terhadap angka kematian dari.
Oke, kalau gitu melihat Jakarta menjadi salah satu wilayah pandemi, mewabahnya COVID-19 ini, kita juga ingin mendapatkan tips bagaimana kemudian kita paling tidak mempertahankan kondisi udara dengan kualitas udara yang baik ini di tengah pandemi ini.
Apa hal hal kecil mungkin atau hal hal ya kalau hal yang besar mungkin akan butuh parameter yang lebih luas begitu.
Tapi hal-hal kecil di tengah masyarakat untuk kemudian menjaga situasi seperti ini.
Udara bersih dan kualitas udara juga baik begitu.
Apa tipsnya dari Walhi nih, Mas Dwi?
Sebenarnya ya mengurangi ini ya, mengurangi kalau yang untuk individu sih sebenarnya mengurangi berpergian itu sebenarnya bermanfaat banget untuk mengurangi emisi yang kita hasilkan juga sebenarnya ya.
Jadi tidak terlalu sering berpergian yang mengakibatkan ada emisi juga.
Dan kebetulan sebenarnya kalau kita lagi di rumah sekarang, kebetulan lagi nggak ada pekerjaan.
Terus agak sedikit pengen matahari gitu ya.
Menanam pohon juga sebenarnya membantu juga.
Berkebun, menanam pohon gitu, mengurangi si polusi itu.
Dan juga jangan membakar sampah begitu ya. Juga.
Nah, itu sampah ya juga jadi masalah juga ya, sampah jadi dibakar gitu ya.
Harusnya nggak usah dibakar juga perlu sih.
Apalagi kalau sekarang kan di Indonesia itu masih ini ya, masih kebanyakan organik ya.
Jadi lebih mudah sebenarnya di kompos biasa aja, dia nggak perlu pakai teknologi yang canggih juga bisa diolah gitu.
Sebenarnya soal udara ini penting banget gitu ya, ketika sebenarnya paru-parunya lemah.
Itu jadi kalau ada penyakit seperti COVID ini yang menyerang pernafasan itu jadi lebih apa ya, lebih letal lah gitu ya.
Lebih membunuh dibanding orangnya kondisi udaranya tidak tercemar, tidak merokok, tidak terpapar polusi gitu ya.
Jadi dia lebih kuat sebenarnya paru-parunya dibandingkan dengan orang dibandingkan dengan yang udaranya bersih gitu.
Oke, oke, baik, baik. Terima kasih Mas Dwi Sawung, tips yang cukup sederhana, kemudian ini bisa diterapkan agar kemudian paling tidak di tengah pandemi ini kualitas udara dan langit biru Jakarta masih bisa kita nikmati.
Terima kasih Mas Dwi sudah berbagi informasi ke kita sore ini.